Kita ke Jawa Timur, tidak memiliki penyakit penyerta seorang dokter yang menjabat kepala KKS Kabupaten Kota Sehat.
Dinas Kesehatan Kabupaten Sidoarjo meninggal dunia akibat terpapar COVID-19.
Sebelumnya almarhum M. Ali Arifin telah dirawat di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya selama 3 minggu.
Dunia kesehatan kembali menerima kabar duka.
Seorang dokter sebuah klinik Desa Bligo, Kecamatan Candi Sidoarjo, Jawa Timur,
M. Ali Arifin meninggal dunia akibat terpapar COVID-19 pada Sabtu malam.
Setelah sebelumnya mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya selama 3 minggu.
Menurut keterangan Kepala Dinas Kesehatan Sidoarjo, Syaf Satria Warman,
Melalui pesan singkat membenarkan almarhum meninggal akibat positif COVID-19.
Dan tidak memiliki penyakit penyerta sebelumnya.
Almarhum langsung dimakamkan juga pada Sabtu malam kemarin.
Sesuai dengan protokol kesehatan COVID-19 di Taman Pemakaman Umum Delta Praloyo.
Hingga saat ini terhitung 6 orang tenaga medis di Sidoarjo, Jawa Timur.
Meninggal dunia akibat COVID-19.
Dan masih ada 7 orang tenaga medis lainnya dalam perawatan Dinas Kesehatan Kabupaten Sidoarjo.